Katanya, orang Sumatera gak bisa makan kalau gak pedas.
Kita tanya yuk, benar enggak? Kalau nggak ada cabai itu rasanya itu yang nggak makan gitu. Rata-rata Sumatera lah. Bawang putih nggak ada, bawang merah nggak ada tuh gimana kita masak?
Ternyata gitu sobat, tipikal masakan Sumatera.
Harus ada rasa pedas dan rempah pelengkap atau bumbu yang jadi ciri khas rasa.
Dalam sebuah masakan Sumatera, minimal harus ada komponen cabai, bawang merah, bawang putih, dan bumbu lainnya.
Makanya, inflasi kelompok pangan pada beberapa komoditas hortikultura di tanah Sumatera terasa dampaknya.
Terkhusus pada bumbu dapur.
Data konsumsi cabai besar pun di wilayah Sumatera juga tercatat tinggi.
Seperti Riau, menempati peringkat keempat di Sumatera dengan tingkat konsumsi cabai 5,07 kg per kapita per tahun.
Coba kita cari tahu ya, gimana sih
Cara masyarakat Sumatera menyiasati penggunaan bahan pangan.
Dua bungkus begitu.
Kita pandai-pandai memasak gitu.
Meskipun beberapa harga komoditas hortikultura naik,
Pasokan bahan pangan ternyata masih aman terkendali dan tersedia di pasar sesuai kebutuhan masyarakat nih Sobat.
Cabai atau bawang atau barang-barang yang untuk dikonsumsi di rumah.
Sejauh ini masih mudah untuk didapatkan.
Pasokan komoditas hortikultura yang tetap terkendali.
Dan stok yang masih bisa memenuhi kebutuhan masyarakat ini sejalan.
Dengan upaya Bank Indonesia dalam mengendalikan laju inflasi pangan.
Salah satunya lewat penyelenggaraan Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan 2022.
Di kawasan Sumatera dengan sejumlah program-program unggulan.
Dengan sinergi dan kolaborasi, tentunya kita makin semangat kan?
Inflasi dapat terkendali, ekonomi tumbuh,